Meninggalnya anak pasca menerima vaksinasi dipastikan bukan dikarenakan suntikan vaksin.
COVID-19 sehingga vaksinasi pada anak dipastikan aman. Lalu apa investigasinya? Apa efek samping?
Atau KIPI yang perlu diwaspadai pasca vaksinasi. Bergabung Ketua Komnas Kejadian Ikutan Pasca
Imunisasi atau Ketua Komnas KIPI, Dr. Hindra Irawan Sataris. Selamat malam, Dr. Hindri.
Selamat malam, Tiffany. Baik, Dok, penjelasan dan investigasi Komnas KIPI sendiri terkait
Dugaan anak yang ada di Jombang dan Bone yang meninggal pasca vaksinasi ini sejauh ini bagaimana,
Dok? Ya, jadi kami telah menerima laporan dari Komda KIPI yang telah melakukan investigasi.
Bersama Dinas Kesehatan Kabupaten melakukan audit sementara dan kemudian kita melakukan audit.
Jadi untuk menilai apakah ada keterkaitan antara vaksinasi dengan kejadian.
Vaksinasi, kita yang pertama melihat onsetnya, kita melihat awitannya, kita melihat kapan disuntik.
Kapan gejala timbul. Kemudian kita bandingkan dengan laporan-laporan yang sudah ada, baik dari
Uji klinik vaksin tersebut, waktu fase 1 puluhan orang, waktu fase 2 ratusan orang, waktu fase 3 ribuan.
Puluhan ribu orang bahkan. Nah, dari data-data yang kita kumpulkan juga dari data dari WHO, dari
European Medical Agency, dari jurnal-jurnal terpandang yang kita pelajari, itu gejalanya.
Tidak ada dilaporkan di negara lain, dan juga kami Komnas KIPI mempunyai data-data dari Indonesia. Tidak.
Ada yang menunjukkan gejala yang serupa, sehingga kita bisa mengambil kesimpulan sementara, ya, menunggu lagi barangkali ada laporan yang lain.
Ini tidak terkait dengan vaksinasi. Kalau sudah demikian, kita harus mencari lagi penyebab penyakit.
Lain. Nah, kita lihat juga tuh gejalanya. Gejalanya timbul beberapa hari setelah imunisasi ya, 2 hari. Kemudian
Bahkan perdarahan yang menyebabkan kejadian fatalnya itu hari ke-8. Kalau lihat perjalanan.
Perdarahannya dari saluran cerna.
Kemudian saluran cerna biasanya sih.
Tidak sampai menyebabkan kejadian.
Tapi bila saluran cerna itu yang
Tipis, di bawahnya ada.
Pembuluh darah besar.
Bisa terjadi perdarahan.
Pendarahan masif, pendarahan yang hebat.
Dan itu kami.
Lakukan audit bersama dengan.
Komda KIPI Jatim.
Dengan teman-teman dari teman sejawat.
Dari konsultan gastroenterologi.
Dari FK UNER.
Memang ada laporan seperti ini.
Kejadian juga.
Yang disebut dengan ISO.
Jadi memang mengenai
Pembuluh darah yang tepat berada.
Di bawah luka tersebut.
Di rumah sakit.
Jombang tidak tersedia peralatan ya.
Belum sempat dirujuk.
Meskipun telah diberikan pertolongan.
Namun yang keluar lebih banyak.
Dari yang kita berikan ke Igara.
Jadi tidak terkait dengan vaksinasi.
Artinya tidak ada.
Diakibatkan vaksinasi COVID-19.
Pada anak sejauh ini tidak ditemukan, ya kan?
Dan vaksinasi terhadap anak ini dipastikan aman ya.
Tapi kalau misalnya kita berbicara mengenai gejala, dok.
Atau pasca diberikan suntikan vaksin ini.
Itu adalah sesuatu yang wajar.
Nah, apa gejala atau mungkin
Vaksin pada anak yang
Yang biasa terjadi.
Tapi juga mungkin nggak.
Boleh kita anggap remeh gitu.
Kerja dengan bahasa Amerika Serikat.
Merupakan reaksi natural.
Namun kalau melanjut.
Lebih dari dua, biasanya 1-2 hari.
Muncul 1-2 hari, kemudian menghilang 1-2 hari.
Diobati atau tanpa pengobatan.
Tapi kalau melanjut, nah.
Atau kan anak itu tidak bisa.
Menyembunyikan ekspresi wajahnya ya.
Kalau sakit atau kesakitan.
Kalau memang ada tanda-tanda yang mencurigakan.
Harus dibawa ke fasyankes terdekat.
Ke dokter lah.
Kalau KIP-nya menunjukkan gejala yang berat.
Biasanya sebagian besar.
Bukan disebabkan oleh vaksin.
Kita harus mencari. Ini ilustrasinya.
Kita harus cari.
Kita harus tangani segera.
Kita harus beri tindakan kadang.
Atau memberi tindakan yang diperlukan.
Dan memang bawalah.
Ke Fasyankes ya, kalau perlu ya dirawat.
Ini pun dirawat, diberikan penguatan.
Kejadiannya memang sulit.
Untuk dikendalikan harus.
Ke Surabaya sebetulnya.
Yang terdekat dari sana. Jadi.
Dokternya telah memberikan upaya yang terbaik.
Yang perdarahan yang dialami.
Tidak terkejar ya oleh transfusi.
Belum sempat dirujuk telah.
Kalau di orang dewasa.
Atau mungkin lansia.
Mereka-mereka yang memiliki penyakit bawaan.
Memang harus menjalani screening, ya kan?
Sebelum mendapatkan suntikan atau vaksinasi.
Nah, bagaimana dengan anak?
Mungkin ada beberapa orang tua.
Yang memang mengetahui.
Mengidap atau mungkin.
Ada penyakit penyerta.
Nah, ini bagaimana dok screeningnya terhadap anak?
Kita tahu ya.
Kebetulan sekarang kan kita baru selesai dari.
Anaknya dan mengetahui bagaimana.
Tinggal sehari harinya.
Ya, jadi sebetulnya kalau misalnya PKL.
Sehari-hari ada perubahan.
Sebetulnya anak itu dalam keadaan sehat.
Jadi memang aman untuk divaksinasi.
Namun kalau misalnya.
Anak kita memang pernah ada.
Kelainan, pernah dirawat.
Nah, mungkin lebih baik.
Spesialis anak untuk memastikan.
Dalam keadaan stabil.
Dalam keadaan terkendali sehingga aman untuk divaksinasi.
Jadi sebetulnya tidak ada kontra.
Indikasi mutlak yang ada adalah.
Menunda kalau memang.
Diperlukan pengobatan dahulu.
Menstabilkan dahulu keadaan yang.
Dialami oleh anak tersebut.
Namun kalau memang tidak ada.
Riwayat dan tidak ada.
Jadi emang seperti yang anak ini juga kita.
Nggak bisa ramal sebelumnya.
Kita nggak bisa duga, nggak ada pemeriksaan yang bisa.
Ada kelainan di saluran.
Nah, memang tidak bisa ini.
Suatu hal yang.
Sulit untuk ditentukan sebelumnya.
Didiagnosis sebelum.
Kejadian terjadi ya mau.
Divaksinasi, mau nggak divaksinasi bisa saja.
Berapa lama dok sebenarnya pembentukan
Seseorang atau anak ini mendapatkan.
Suntikan atau vaksinasi sehingga.
Tidak hanya aman di luar.
Sana orang tua juga.
Penting pemahaman bahwa.
Nggak ujuk-ujuk setelah mendapatkan.
Suntikan vaksin lantas bisa membawa
Anaknya liburan gitu kan.
Dan juga bisa pentingnya pemahaman.
2 minggu ya.
Suntikan pertama terus akan menurun.
Dia naik lagi setelah.
Diberikan suntikan yang kedua.
Itu juga sekitar 2 minggu udah cepat ya.
Mencapai kadar yang tinggi dan.
Memberikan daya lindung yang kita juga.
Sedang mempelajari nih daya lindungnya berapa lama nih.
Daya lindungnya 6 bulan, daya lindungnya.
Setahun kita lagi mengamati.
Tidak instan. Kekebalan.
Yang diperoleh tidak segera.
Namun kalau yang segera itu ya pakai.
Masker. Kalau kita mau pakai masker.
Dengan baik, nggak tembus itu sih.
Hidungnya ketutup ya, mulutnya ketutup.
Dagunya ketutup ya semua.
Tertutup ya itu.
Yang mau instan, kekebalan instan.
Perlu waktu 2 minggu, apalagi kalau sudah.
Dua kali itu pun 2 minggu.
Dulu, baru kita berikan.
Tapi jangan lupa bahwa.
Daya tahan tubuh tetap berperan.
Ya. Kemudian lingkungan juga tetap.
Berperan. Jadi jaga jarak.
Ya, pakai masker.
Cuci tangan supaya si virusnya.
Larut itu tetap harus.
Kita lakukan secara.
Bersama-sama. Baik. Jangan.
Lengah. Baik, terima kasih.
Dr. Hindra Irawan Satari.
Kipi sudah bergabung dengan kami. Intinya.
Sekali lagi kepada para orang tua.
Di luar sana jangan menunda lagi.
Vaksin untuk anak karena.
Vaksin bisa menjadi salah satu.
Ya kan, tidak perlu khawatir.
Semuanya intinya aman untuk anak.
Ya, terima kasih Dokter Indra.
Sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.